Andai saja kamu tahu, sayang.

apa lagi sih
Kamu diam terus.

Dia juga akan tahu.

Mendingan kamu gak usah ikut campur.

Kasian dia tahu dari orang lain.

saya ada meeting dengan klien

Ada perlu apa lagi, Pak, Bapak kemari?

Waduh, kayaknya kalau urusan sama bapak udah pasti ribet.

Ren.

Kalau begitu bisa tolong Bapak sampaikan.
Kepada Ibu Andin kalau Amar Mahendra.

Dan membicarakan tentang dokumen asuransi.
Ternyata bapak ini pegawai.
Tahu saya.
Saya kasih tahu aja ya, Pak.
Bu Andin udah pasti punya, Pak, yang namanya asuransi.
Mendingan Bapak tawarin aja ke yang lain dah.

Udah sayangnya, udah ya.
Udah jangan nangis terus ya.

Perwakilan asuransi dan pihak Elang Indonesia sedang menuju ke kantor, Pak.
Bapak juga ada schedule untuk meeting dengan mereka pagi ini.
Oke, terima kasih informasinya.

Selamat pagi, Tobi.

Nah, itu mereka datang, Pak.

Selamat pagi, Pak.

Baik, kita langsung bicara aja di ruangan saya.
Kok tumben sih mereka cepet pulangnya?

Tapi kayaknya Nonrena ada di mobil, Im.

Yuk masuk ke dalam yuk.
Pasti ada yang gak beres di jalan nih.
Lu jangan suka berspekulasi begitu, Im.

Rena tahu kalau Pak Al meninggal.

Hati Reina sekarang sedang terguncang.

Rena, Mama mau ngomong sebentar sama kamu ya sayang.
Jangan dikunci dong sayang.
Buka pintunya ya, Nak, ya.

Ya Allah, gimana ini, Mir?

Rena butuh yang tegar.

Tenang ya, Andin ya, sabar ya, Andin ya.
Kok pulang lagi bukannya?

Supaya dapat memberikan hak kepada ahli waris.

Apakah bisa untuk diberikan dulu sambil kita persiapkan?

Karena dana asuransi yang turun sifatnya harus kolektif.

Saya akan langsung ke kantor memberitahu kepada tim saya supaya selalu standby apabila Bapak memberikan dokumen Bu Andin.

Sekali lagi, saya berharap ini semua bisa segera diselesaikan dan masing-masing dari keluarga korban ataupun dari maskapai penerbangan Elang Indonesia bisa mendapatkan hak dan porsinya yang sesuai, Pak.

Pak, saya pamit. Terima kasih banyak ya.
Semoga kasus ini cukup sampai di sini, Pak.
Sekali lagi saya ucapin terima kasih.

Oh, jadi, Pak, jadi.

Darah daging gue.

1000% kalau Keisha itu buah hati gue dengan Elsa.

Walaupun itu palsu, tapi itulah hasil yang sebenar-benarnya.

Pintu ya, Nak. Habis itu kita ngobrol.
Ada cara lain selain kita tunggu. Kasihan dia.

Ya oke udah.

Belum makan juga lo.

Udah diangkat aja deh.

Kalau soal itu aku tahu.

Aku yakin dia lagi butuh om baiknya juga.

Masalah pasti ada jalan keluarnya. Ya.
semoga yang sabar ya din ya

Berusaha untuk lebih cepat daripada itu.

Tadi macet jalan?

Bisa lepas? Oke.
Ada urusan apa Anda ke sini?

Anda pikir saya tidak melihat?

Masalah dengan Pak Nino?
No, gue cuma ngasih tau ya, No.
Tadi gue ke sini.
Niatnya mau ngunjungin Elsa.

Tapi kita nggak usah peduliin.

Papa pasti di Amerika kan?

Sayang, buka yuk sayang yuk.

Rena jangan kayak gini sayang. Mama khawatir sama Rena di dalam.
Kayaknya pintunya disulap dari dalam deh.

Apa Kiki perlu panggilin Uya Boim sama Riza sama Putra biar bisa ngedobrak pintunya, siapa tahu bisa.

Kalau misalkan didobrak nanti Renanya jadi trauma dan dia takut.
Iya. Terus gimana dong, Mbak?

Rena, buka dong Rena pintunya.
gimana keadaan kamu baik
Pak Amar datang sini juga karena kita mau bahas tentang.

Dia akan bongkar semuanya.

Apa sebenarnya yang kamu sembunyikan dari aku?

Lebih baik kita langsung kepada poinnya aja.

Ya aku nggak datang-datang sih?
Udah janji mau bicara sama saya di sini.

Al mana? Kok belum datang juga? Saya mau bicara sama dia.
Belum pulang ya?
Mungkin sibuk kali ya.
Saya titip pesen.
Kalau misalnya Al sudah pulang dari kantor.
Suruh ke kamar saya segera ya.

Sayang, kamu masih marah sama mama ya, nak?

Dengerin mama ya sayang.
Bu Bos tuh masih ngerasa masih ada Pak Bos di rumah ini.

Juga bingung Ki.

Yang ngerasain banget kan Andin.
Mbak Andin tuh kayak gini amat sih, Mbak.

Kok belum pulang juga ya?
Tuh lihat itu jam berapa ini.

Suruh kamar mama mau bicara.
Nggak berantem lagi kan?

Lo tuh maunya apa sih?
Lo mau ngomong apa sih sebenarnya?

Kalau Ricky bener-bener jadi tes DNA dan hasilnya.

Cie yang mau cepet dibebasin, kumpul lagi nih sama anak dan suami.

Kayaknya malam ini ada yang nggak bisa tidur nih.
Lasin tadi pagi.
Kenapa sih?

Sebenci itu dia sama saya.
Padahal kan ini bukan pesan pribadi.
Ini kan menyangkut orang banyak.
Apa dia nggak paham dengan semua pembicaraan yang sudah saya bicarakan sama dia?
Bu, sini Bu, duduk Bu.

Emang aku kayak gitu ya, Bu?

Sekarang aja kamu belum tidur.